Arus balik sepertinya sudah mulai terlihat. Untuk informasi lebih lengkap,
Sudah bergabung melalui sambungan telepon Kepala Korlantas Polri Irjen Pol Firman Shantyabudi.
Selamat sore Pak Firman.
Selamat sore, Mbak.
Terima kasih Anda sudah bergabung secara virtual melalui Zoom.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Firman. Bagaimana evaluasi selama arus mudik kemarin, Pak?
Beberapa waktu lalu sempat ada kemacetan di jalur selatan Tasik, kemudian antisipasinya sekarang seperti apa?
Baik, terima kasih. Yang pertama kami informasikan bahwa satuan tugas kepolisiannya terbagi dalam
Satuan gugus tugas tingkat pusat dan tingkat daerah.
Jadi saya kebetulan diperintahkan Bapak Kapolri selaku Kepala Satgas operasi untuk tingkat pusat.
Sedangkan di daerah itu masing-masing Kapolda selaku Satgas Satgas daerah.
Jadi evaluasi pada pelaksanaan mudik yang lalu.
Secara umum boleh saya katakan saya terima kasih kepada seluruh warga masyarakat.
Maupun masyarakat lokal yang dilalui, seluruhnya dengan kesempatan untuk saling berbagi.
Untuk bisa memberikan kesempatan, memberikan prioritas untuk arus lalu lintas dari arah Jakarta menuju wilayah timur maupun ke arah Sumatera.
Memang ada catatan beberapa informasi yang terlambat disampaikan masyarakat.
Sudah pegang jam, tapi ternyata kondisi di lapangan berkata lain, lalu lintas sangat padat.
Kalau saya katakan kemarin ini terjadi di Cipularang, tapi begitu kita komunikasikan, kita buka pelan-pelan.
Alhamdulillah itu bisa dikomunikasikan dan itu bisa berjalan dengan baik.
Namun ada catatan yang kemudian kami peroleh bahwa prediksi itu turun di tanggal.
Ternyata pada tanggal
Dan sampai hari ini masyarakat yang menggunakan tol ke arah timur ternyata juga terus berlangsung.
Nah, sementara yang lain yang sudah berangkat dengan one way sampai ke tujuan, tentunya ini akan menambah.
Jumlah volume kendaraan yang ada di wilayah masing masing destinasi begitu.
Pak Firman, Anda tadi sudah menyinggung berkaitan dengan jam. Memang kemarin ada miss ketika penerapan.
Itu berbeda dengan apa yang sudah disampaikan kepolisian sebelumnya.
Apakah ini diperkirakan masih akan terjadi?
Jadi sangat sangat fluid, sangat dinamis tergantung kondisi di lapangan.
Ya, sejak awal kami menghimbau masyarakat untuk mendengarkan jadwal.
Bukan mengajak mereka menunggu di pintu tol.
Ini mohon dipahami betul dan jangan sampai terulang lagi.
Jadi kami tentunya di lapangan akan dengan senang hati, dengan segala kemampuan kami yang ada.
Jadi jangan sampai ada miss.
Sayang kan Mbak, kita sama-sama ibadah.
Apa namanya, miss hanya gara-gara jadwal yang tadi seolah olah tidak tersampaikan kepada masyarakat.
Lebih baik kami mengajak sejak awal, ditunggu di rumah masing-masing, diikuti jadwalnya.
Jadi tidak perlu menunggu sampai tidak ada kepastian, tidak ada fasilitas dan sebagainya.
Kami juga tidak berharap itu terjadi.
Dan ini menjadi catatan kita untuk evaluasi pada saat arus balik.
Kami sudah meminta dukungan.
Jajaran untuk memperkuat akses akses menuju pintu tol yang nanti ketika one way ini dilaksanakan.
Untuk jangan sampai ada yang menunggu lagi di sana.
Lebih baik manfaatkan jalur-jalur alternatif yang ada.
Kalau memang tidak mau menunggu apa namanya pelaksanaan one way yang ada, nah silakan.
Kita akan membantu di jalur yang ada tentunya.
Pak Firman, di beberapa titik per hari ini sudah mulai terlihat arus balik, terutama di jalur selatan.
Pada saat yang sama masih ada mereka yang mudik lokal.
Dan ada yang masih berwisata.
Nah, itu strategi apa yang akan dilakukan polisi sekarang untuk bisa mengurai?
Yang pertama pernah saya sampaikan pada kesempatan beberapa waktu yang lalu.
Manfaatkan waktu nanti tanggal 6, 7, 8.
Tapi itu pasti akan sangat padat.
Kami menghimbau sejak awal bagi masyarakat yang sudah melaksanakan kegiatan.
Ibadah bertemu dengan sanak famili.
Juga silakan waktu sebelum tanggal.
Karena itu pasti puncak.
Tanggal 9 sudah terjadwal seluruh masyarakat memulai hari kerja yang baru.
Ini salah satu kita memecah kepadatan melalui hari-hari yang tersedia.
Jadi ini salah satunya.
Tentunya kami juga berharap itu bisa dimanfaatkan.
Sekali lagi, yang kita hadapi ini sangat jauh keseimbangan ketersediaan fasilitas jalan.
Dengan jumlah kendaraan yang harus dilayani.
Jadi masyarakat harus tahu betul ini.
pak firman jadi skema ini apa yang akan dilakukan
Skemanya sekarang yang disiapkan oleh Korlantas Polri.
Apa saja untuk memecah kepadatan yang mungkin terjadi mulai besok?
Ya, yang pertama tadi sudah saya sampaikan.
Memecah waktu kembali.
Jadi silakan mempercepat atau setelah tanggal 9.
Yang kedua, kami akan tetap melihat tekanan di kaki menuju jalan tol tentunya.
Untuk tidak terlalu tersumbat di jalur arteri.
Moga-moga bisa dibuat skema.
Dengan kontraflow seperti kemarin.
Jadi agak dibuka sedikit.
Tapi ini juga perlu ada kesiapan yang sangat tinggi.
Masyarakat tidak boleh lengah.
Kemarin ada kejadian truk mengantuk itu sudah berhadapan dengan arah yang berlawanan.
Ini juga ada resiko.
Sehingga kami berharap ketika one way ini betul-betul bisa dilaksanakan secara penuh.
Dan masyarakat tidak perlu ada saling menjadi mix traffic dengan hanya dipisahkan oleh traffic cone. Ya.
Jadi sekali lagi itu.
Sangat berisiko sebetulnya, Mbak.
Jadi kita berharap bisa total ke sana.
Dan masyarakat yang kebetulan saat itu sedang bergantian.
Mohon sabar dan jangan mengambil tindakan sendiri dengan membuka trafikun.
Kemudian menyeberang jalan dan sebagainya.
Sehingga ini nanti akan justru menghambat kendaraan-kendaraan yang ada di belakangnya.
Ini yang kita terus kerjasama dengan masyarakat tentunya.
Pak Firman, ada kondisi psikologis yang tentunya berbeda.
Ketika pemudik berangkat dan pemudik balik.
Pemudik balik ada tingkat fatigue yang tinggi, kelelahan yang tinggi, dan itu bisa terjadi.
Apa yang akan diantisipasi oleh petugas di lapangan, Pak Firman?
Yang pertama sekali kita melakukan tindakan preventif, mengkondisikan.
Masyarakat yang akan pulang itu harus betul-betul dalam keadaan kondisi siaga.
Kalau sudah di jalan hukum lalu lintas itu Mbak, kita tidak lagi bisa tahu apakah mereka itu lelah atau tidak.
Itu hanya menduga-duga.
Yang pasti ketika itu dialami oleh masyarakat yang ada di jalan,
Alternatifnya cuma kalau tidak dia bikin macet, ya ada kecelakaan.
Ini yang kita hindari.
Jadi masyarakat sebaiknya dalam keadaan kondisi betul-betul fit, prima, baik mobil maupun personilnya.
Untuk bisa mematuhi yang sudah kita bantu untuk di jalan untuk kelancaran bersama.
Apakah kebijakan 30 menit di rest area masih akan diberlakukan, Pak?
Harapan saya begitu.
Inilah ada toleransi kepada masing-masing, saling menghargai.
Moga-moga nilai Ramadan itu betul-betul tertanam di lalu lintas.
Tapi tidak menutup kemungkinan dan juga terjadi kemarin ada pemudik yang berpotensi berhenti di pinggir tol.
Itu bagaimana sekarang, Pak?
Kami juga tidak berani memaksakan mereka yang betul-betul kelelahan untuk berada di jalan.
Tentunya sangat berisiko.
Tapi sekali lagi kami perlu mengajak seluruh masyarakat.
Bisa dengan dua.
Pengemudi cadangan umpamanya.
Itu bisa dilaksanakan oleh masyarakat punya pilihan-pilihan.
Toleransi bisa keluar ke jalan yang biasa dulu.
Ada banyak rest area di situ.
Nanti kemudian masuk lagi ke dalam jalan tol.
Saya kira tidak terlalu lama.
Itu juga salah satu alternatif pilihan yang bisa dilakukan oleh masyarakat.
Sehingga tol betul-betul bisa maksimal pemanfaatan atau pelayanannya untuk yang mereka.
betul betul ini adalah situasi yang tricky sekali untuk para petugas di lapangan
Betul-betul ini adalah situasi yang tricky sekali untuk para petugas di lapangan.
Apa yang Anda ingin sampaikan kepada petugas di lapangan, Pak Firman?
Yang pertama, layani masyarakat dengan baik.
Apa pun ceritanya, kita sudah disumpah untuk melayani masyarakat.
Komunikasikan dengan baik, dengan sabar.
Karena tadi masyarakat ada yang kelelahan dan lain sebagainya.
Ada yang terburu-buru.
Ingatkan untuk tetap berada pada posisi prima dan tertib lajur dan lain sebagainya.
Supaya selamat sampai di tujuan.
Pak Firman, terima kasih sore hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.
Kita berharap semuanya lancar, kalaupun tidak lancar bisa terkendali.
Itu ya Pak Firman ya. Terima kasih banyak.
Roda bisa tetap bergulir, itu saja sudah alhamdulillah, Mbak.
Baik, baik. Terima kasih Pak Irjen Paul Firman.
Santia Budi, Kepala Korlantas Polri. Terima kasih.